jangan lupa like share dan subscribe channel ini untuk dapat info terbaru dari kami
Saya Rahmat Ibrahim. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.